Galeri Rasulullah berada di Masjid Al-Jabar.
Tepatnya berada di bawah masjid yang berlokasi di Cimencrang,
Gede Bage, Kota Bandung.
Memiliki luas 3.000 meter persegi.
Galeri ini dibagi dalam 4 zona.
Yaitu Prakenabian, Mekah, Madinah, dan Islam di Jawa Barat.
Setiap sesi diikuti oleh 20 pengunjung.
Dan akan ada pemandu yang bergantian menjelaskan di setiap zona.
Sehingga pengunjung tidak akan kebingungan.
Selama berada di dalam galeri.
Sejak masuk, pengunjung langsung disuguhi tontonan layar lebar.
Yang menampilkan animasi sejarah Islam turun ke bumi.
Setelah itu, pengunjung akan dibawa masuk ke dalam ruang demi ruang.
Yang menampilkan perjalanan Rasulullah mulai dari lahir.
Menikah, mendapatkan wahyu, lalu berdakwah hingga wafatnya.
Di setiap ruang itu tergantung ornamen arkilik bertuliskan nama-nama Allah.
Atau Asmaul Husna yang dilengkapi dengan aksara dan terjemahan dalam bahasa Sunda.
Hal yang menarik lainnya adalah penjelasan itu ditampilkan melalui berbagai media.
Ada poster sederhana yang penjelasannya dalam tiga bahasa.
Bahasa Indonesia, Inggris, dan Arab.
Lalu ada juga maket rumah Rasulullah dan Ka'bah di masa lalu.
Maket ini juga bisa dilihat secara augmented reality melalui layar gadget.
Kemudian ada juga replika-replika seperti tempat tidur Rasul.
Baju perang, juga mimbar.
Selain itu, masih ada juga instalasi seni, diorama, animasi, dan layar interaktif.
Di ruang Isra Miraj ini terdapat layar 3 dimensi.
Yang dilengkapi juga dengan audio yang mendukung.
Sehingga membuat pengunjung merasakan seperti apa perjalanan Rasulullah SAW.
Galeri yang dibuka untuk umum mulai 29 Maret lalu ini.
Disambut antusias oleh para pengunjung.
Sangat takjub luar biasa ya.
Sebetulnya saya pernah sekali ke Mekah dan Madinah kan umroh.
Tapi kan tidak bisa melihat semuanya kayak di galeri di sini ya.
Dengan adanya galeri di sini ya maksudnya puaslah cukup ya.
Alhamdulillah sangat luar biasa ada di Jawa Barat seperti ini.
Dan menjadi edukasi buat umat Islam.
Yang tentunya mungkin banyak replika-replika yang ada di sini.
Kita bisa melihat.
Langsung dan ilmu-ilmunya bisa dipelajari juga di sini.
Dalam sehari, kapasitas galeri sementara ini dibatasi untuk 120 pengunjung.
Yang bisa daftar gratis secara online melalui aplikasi.
Selain itu, maksimal durasi kunjungan selama 45 menit.
Di sini itu adalah semuanya full, ya kebanyakan teknologi lah, hampir 70%.
Dan itu harus benar-benar kita perhatikan ya.
Maksudnya perhatikan tuh dijaga, dijaga jangan sampai ada yang rusak.
Berkunjung ke Galeri Rasulullah di Masjid Al-Jabar menjadi suatu pengalaman yang sangat menyenangkan.
Untuk mempelajari kehidupan Nabi Muhammad sekaligus melihat perkembangan agama Islam.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.